Bahwa sebuah pesawat Hong Kong Airlines mengalami turbulensi, tercatat pesawat mengangkut penumpang sebanyak 204 jiwa dan 12 kru.
Dilaporkan 3 orang luka berat, luka ringan 14 jiwa.
Dan dari sejumlah itu, 11 dirujuk ke rumah sakit dan 6 dirujuk ke klinik kantor kesehatan pelabuhan.
Ya, dan sekarang kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia di Bali, I Gede Nyoman Wiryadinata.
Selamat pagi Nyoman, bagaimana sebuah pesawat yang terkena turbulensi, bagaimana kondisi para penumpang saat ini?
Ya, ada 17 penumpang dan awak yang dilarikan ke rumah sakit karena menderita luka ringan dan luka berat.
Setelah pesawat Hong Kong Airlines tujuan Hong Kong yang hendak berangkat dari Denpasar mengalami turbulensi di udara di Kalimantan.
Jadi sekitar pukul 4.29 pesawat kembali dari udara Kalimantan berbalik menuju ke Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Dan saat ini korban atau penumpang yang mengalami luka tengah dirawat di salah satu rumah sakit swasta di wilayah Kuta.
Kemudian ada juga mendapatkan penanganan ringan di kantor kesehatan bandara di pelabuhan atau Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Ya, Nyoman, terkait dengan pesawat Hong Kong Airlines tersebut yang mengalami turbulensi dan kemudian mendarat di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Apakah sempat mengganggu perjalanan sejumlah penerbangan lagi lain?
Iya, memang kecelakaan atau turbulensi yang dialami pesawat ini tidak mengganggu penerbangan atau arus lalu lintas di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Dan penerbangan atau lalu lintas udara berjalan dengan normal.
Karena ini kejadiannya di udara dan pesawat ini sudah bisa kembali ke Bandara I Gusti Ngurah Rai walaupun dengan membawa sejumlah korban luka dan ringan maupun berat.
Selain mengakibatkan adanya korban dari.
selain mengakibatkan penerbangan pesawat ini juga mengalami penerbangan yang berlaku di bandara igusti ngurah rai
Apakah juga kondisi pesawat ini juga mengalami kerusakan?
Dan seberapa parahkah pasien yang luka saat ini, Nyoman?
Ya, informasi awal memang hanya sekitar 17 orang yang menderita luka ringan maupun berat.
Artinya di dalam pesawat kita belum mengetahui, belum dapat info apakah kerusakan yang terjadi dalam pesawat.
Biasanya semua.
Seluruh barang, sebagian atau sebagian kecil barang akan berjatuhan.
Ataupun mereka yang luka berat biasanya setengah tidak menggunakan sabuk pengaman atau safety belt.
Biasanya itu yang terjadi pada pesawat yang mengalami turbulensi.
Baik, Nyoman, kami ingin mengetahui juga bagaimana dengan kondisi penumpang.
Apakah ada yang sudah diterbangkan ke tujuan awal pesawat Hong Kong Airlines ini dengan pesawat lainnya?
Ya, sampai saat ini.
Memang belum dapat informasi apakah pesawat itu telah menerbangkan kembali.
Yang jelas dari 17 orang yang menderita luka ringan dan berat ini tengah dirawat di rumah sakit yang ada di seputaran Kuta.
Jadi belum dapat informasi terakhir bagaimana kondisi daripada penumpang lainnya yang hendak berangkat ke Hong Kong.
Baik, terima kasih Gede Nyoman Wiryadina.
Melaporkan langsung dari Bali.